Besok gak usah latihan ya.
Kita bobo malam ini Rena bobonya.
Sama oma ya di kamar.
aku gak mau ngebahas ya soal mbak nita

Sama. Yuk sayang. Yuk. Ayo. Sayang. Dadah, Mama. Dadah. Tadi mama.
Telepon. Tapi kamu lagi di luar.
Dia menutupi itu dari aku kalau tadi dia temui Aldebaran.
Ada yang disembunyikan sama Elsa.
Cuma masalah waktu.
Seberapapun gue tutup rapat-rapat rahasia gue, suatu hari pasti bakal kebongkar.
Selama ini gue gak bisa kasih cinta yang diharapkan sama Andin.
Dan kenapa gue takut banget kalau Andin ninggalin gue?
Rena mana?
Tidur sama mama.
Aduh, Rena kenapa sama mama sih?
Nanti kalau Andin minta ke gue lagi buat jadi istri seutuhnya.
Gue udah gak tega bikin dia nangis terus.
Mas, besok nggak usah latihan ya.
Enggak. Tangan.
Harus tetap latihan.
Gak usah kerja.
Kalau misalkan aku sampai bisa gimana?
Aku dapet apa?
Ya mau apa? Tinggal sebut mobil.
Di rumah lagi?
Udah istirahat sana tidur.
Besok mulai pagi soalnya.
Kamu butuh tenaga.
oke aku beli
oke aku beli
oke aku beli
Gimana, Mas?
Ya kan kamu keluar.
Kamu.
Karena aku mau tahu jawaban kamu seperti apa.
Kalau kamu nggak mau juga nggak apa-apa, Mas.
Berarti kamu jangan maksa-maksa aku ya, Mas. Ya, oke deal.
Aku bakal buktiin.
jangan maksa maksa aku ya mas
Selamat malam. Aduh, udah jam 10 baru.
Selesai lagi seminar.

Michi, malah ketemu di sini.
Masih sama kan?
Kok kamu masih ingat aja sih favorit aku?
Gak ada sejarah yang gue lupain.
Aku masih ingat semuanya.
Ya cuma kan lu pindah ke Boston.
Siapa tahu mungkin setelah lu di sana.
Selera lu berubah.
Ternyata masih sama.
Oh ya, waktu aku di Boston itu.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
Dan aku juga dengar soal istri kamu.
Aku turut berduka cita ya.
Maaf banget waktu itu aku.
Nggak bisa ke sini.
Gue juga ngerasa kayak hidup gue banyak banget drama.
Kamu kenapa ketawa?
Emangnya ada yang lucu ya?
Istri gue cemburu banget sama lo.
Ya gue sempet cerita sama istri gue kalau gue suka sama lo.
Terus gue kejar-kejar lo.
Dan lo tau gak sih?
Setiap kali gue sebut nama lo depan dia.
Ya lagian kamu ngapain coba sebut-sebut nama aku di depan istri kamu?
Ya jelas lah dia cemburu.
Ya namanya juga kan gue manusia biasa.
Gue sempet gak sengaja ngomong sama dia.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
Terus lu tau gak gue bilang sama dia apa?
tiap kali gue tembak lo tolak

ya udah gue cemburu banget sama lo

Enggak. Sampai jumpa.